Presiden Joko Widodo menyatakan pemerintah masih menunggu hasil studi terkait dengan wacana memperpanjang kereta cepat hingga ke Surabaya.
Jokowi juga menuturkan studi terkait dengan perpanjangan kereta cepat baru akan dirampungkan oleh pemrakarsanya dalam 2 pekan ke depan.
Hal ini disampaikan oleh Jokowi saat tiba di Stasiun Padalarang usai meresmikan kereta cepat Whoosh pada Senin kemarin.
2 minggu ini studinya dari Pemrakarsa akan selesai. Kemudian akan kita lanjutkan dengan studi dari kita sendiri, studi lanjutan. Setelah hitung-hitungan, kalkulasi selesai baru diputuskan. Ya, tahapannya dari dulu.